Persib Bandung menggelar acara berbagi dan doa bersama dengan puluhan anak-anak panti asuhan.
Pemain dan pelatih Persib berharap acara berbagi dan doa bersama tersebut menjadi momentum bagi tim Maung Bandung.
Untuk meraih hasil positif di kompetisi Liga 1 Indonesia musim ini.
Meski berlangsung secara sederhana, acara berbagi dan doa bersama yang digelar pada Rabu siang di Kota Bandung tersebut.
Disambut antusias oleh puluhan anak panti asuhan yang hadir dalam acara tersebut.
Acara ini disambut baik oleh pemain dan pelatih Persib, Dedi Kusnandar dan Bojan Hodak.
Mereka berharap acara ini menjadi titik balik kebangkitan Persib di sisa 26 laga musim ini.
Seperti diketahui hingga memasuki pekan ke-8, tim Maung Bandung masih belum mengukir hasil memuaskan.
Setelah hanya berada di peringkat 16 atau berada di zona degradasi dengan mengoleksi 8 poin dari 8 pertandingan.
Kita sebagai pemain.
Semua elemen Persib berikhtiar, kita berdoa bersama.
Mudah-mudahan di situasi sekarang ini bisa lebih baik lagi.
Doa pemain, bobotoh, semuanya elemen ini kita doa bersama-sama.
Semoga di situasi ini bisa bangkit.
Ya pastinya kita menyatukan tekad, doa dan bersama ini kita pengen bersama-sama untuk.
Memperbaiki situasi seperti sekarang ini.